Nah, selanjutnya bagi Anda yang sedang menjalankan program diet, sebaiknya berhati-hatilah agar tidak salah kaprah memilih kegiatan mengurangi bobot tubuh ini.
Sebelumnya utamakan tujuan program Anda, baru pilihlah mau membakar kalori atau hanya membakar lemak.

Kalori atau hanya bakar lemak? Pikirkan dulu ya, itu hal yang beda atau sama sih sebetulnya? Kayaknya bed, kayaknya sama sih. So, karena kalori itu udah termasuk lemak dan elemen-elemen yang lainnya.
Bakar kalori. Jadi apa yang kita makan itu yang kita press.
Memang, secara teoritis, kalori merupakan bahan bakar tubuh untuk beraktivitas.
Ada tiga sumber kalori, yakni karbohidrat, protein, dan lemak.
Jika kita membakar kalori, artinya mengurangi kadar tiga zat gizi tersebut, baik yang sudah menjadi cadangan maupun yang baru saja dikonsumsi.
Sementara itu, jika kita makan terlalu banyak, lemak yang berlebih akan tersimpan dalam bentuk cadangan lemak.
Dengan mengurangi asupan makanan sambil meningkatkan aktivitas, tubuh tidak akan menimbun lemak dan otomatis.
Cadangan lemak akan diubah menjadi energi.
Hal itulah yang dimaksud dengan membakar lemak.
Jadi membakar kalori dan membakar lemak itu sedikit berbeda.
Implikasinya dalam program penurunan berat badan adalah
Bila orang tersebut cut lebih banyak.
Dimakan, maka tubuh akan memakai gula di dalam tabungan yang sangat berat tersebut.
Sehingga akan kelihatan turun beratnya jauh lebih banyak.
Tapi bukan berarti bahwa lingkar-lingkar akan turun banyak.
Kalau kita hanya membatasi lemak saja, maka tubuh akan membakar lebih banyak lemak daripada tabungan gula.
Sehingga yang terlihat adalah berat mungkin tidak akan turun banyak.
Tetapi ukuran lingkar akan lebih banyak jauh berkurang.
Berat badan tidak selalu bisa jadi tolak ukur keberhasilan diet Anda.
Ayo saya sebutkan contohnya ya.
Ada J.Lo, ada Shakira, siapa lagi? Tom Hardy, dan Jason Statham.
Mereka dikenal sebagai public figure yang punya proporsional tubuh yang sangat baik.
Bahkan diidam-idamkan oleh pria ataupun wanita.
Tapi coba kita kulik salah satunya, Shakira.
Tingginya 157 cm.
Tapi beratnya 53 kg.
Tapi lihat ya, dia tidak memiliki gelambir misalnya.
Atau mungkin badannya justru lebih kencang dibandingkan Anda ataupun saya.
Yang tinggi 164 cm dengan berat hanya 49 kg.
Jadi yang dilakukan Shakira adalah membakar lemak.
Jadi intinya, tetapkan tujuan Anda sebelum memulai diet.
Jika Anda hanya ingin membakar lemak, silakan pilih olahraga yang ringan.
Tapi durasinya panjang, maksimal 30 menit.
Tanpa membuat Anda terengah-engah.
Karena oksigen sangat dibutuhkan untuk membakar lemak.
Tapi, jika Anda menginginkan membakar kalori tubuh Anda,
Silakan pilih olahraga yang singkat, tapi cukup membuat Anda berkeringat.
Daniel Ahri, Jakarta.